Dewi Firdaus hanya bisa meratapi nasibnya.
Pegawai negeri berusia 52 tahun asal Semarang ini.
Digugat anak kandungnya sendiri, Alfian Prabowo.
Senilai 200 juta rupiah sebagai biaya sewa pakai mobil Fortuner.
Sidang perdana sudah digelar di Pengadilan Negeri Salatiga.
Namun upaya mediasi majelis hakim ditolak penggugat.
Menurut Dewi, mobil Fortuner yang menjadi objek gugatan tersebut.
Dibeli saat anaknya duduk di bangku SMA.
Mobil kedua miliknya itu sengaja diatasnamakan anaknya.
Untuk menghindari pajak progresif.
Menurut pengacara tergugat Munir, sidang kedua akan dilaksanakan Selasa 26 Januari.
Pihaknya berharap majelis hakim akan memutus perkara gugatan ini sesuai fakta.
Karena mobil itu sudah masuk dalam perkara perebutan harta gono gini.
Antara Ibu Dewi dengan mantan suami gitu ya.
Diberitakan Detik.com, menurut kuasa hukum Alfian Prabowo,
Sebenarnya kliennya menggugat kedua orang tuanya.
Dewi Firdaus, dan Agus Sunario.
Alfian merasa kecewa karena setelah kedua orang tuanya bercerai pada September 2020.
Justru keduanya sering ribut mempermasalahkan harta gonogini.
Dan setelah gugatan muncul, Dewi pun sudah mencoba menempuh jalan damai.
Namun anaknya menolak ditemui dan memutuskan komunikasi. Tim Liputan CNN Indonesia.